Jangan, nanti gak ada udara. Bahaya. Kita bisa pingsan.
Kalau kagak, kecilin aja anginnya biar kagak terlalu dingin.
Remote-nya di mana ya? Eh?
Bar, kabur, Bar. Hei.
Eh, becek.
Sip, ada maling.
Iya, aku denger.
Ya udah ke sono, nanti keburu kabur malingnya.
Pantesan dari tadi dia.
Bari sama si Pian.
Kita bukan maling, Pak.
Iya, Pak. Ternyata lo berdua.
Mereka masuk ke rumah halaman gue.
Bukan, bukan, bukan, Pak.
Kami masuk karena kami dengar suara Acil teriak.
Ah, nggak ada yang teriak-teriak di rumah ini.
Kalian aja tuh yang suka teriak-teriak.
Gak pernah makan bangku sekolahnya?
Kita dengar teriakan lewat HP.
Dengkulmu amblek kuwi ya.
Kalian tahu nggak kardiator itu apa?
Di rumah nih ada Tanski, ada Omski. Pokoknya rame deh kayak nonton sepak bola.
Pak Hansip, kok malah dilepas sih mereka?
Ayo, mereka ditangkap dulu.
Gimana cara turunnya ya?
Tahu, Bu, yang penting mah si Tortor selamat.

Tadi Warno ikutan cari maling kagak?
Emang Bapak kagak pengen cari tahu apa?
Bu, nanya tuh satu-satu, Bu.
Bapak bingung jawabnya.
Kamu gak apa-apa?
Kamu ngapain di sini?
kamu ngapain di sini
Udah tahu maling.
Kok malah dilepasin sih?
Anak-anak di kampung Ben.
Warganya juga gendeng.
Balik sama Pian.
Ada orang tuh.
Mana nggak ada, nggak ada.
Kita masuk aja yuk ke dalam.
Pak, ayo masuk.
Ayo cepetan masuk ke dalam.
Ayo. Ya sebentar.
Beb, biarkan aja mereka di sini.
Mungkin mereka berdua pengen ngasuh.
Tidur sama motor di luar ya.
Si ibu mah bisanya ngancam.
Tor, tunggu sini ya, Tor.
Untung ada hansip.
Jadinya kita dilepasin.
Untung apaan sih, Barbar?
Yang ada gua malu.
Mending gua dituduh maling daripada dituduh tukang ngintip.
Siapa lagi sih nih?
Cilbar, sini.
Biar gue yang ngomong, jangan elu.
Jadi elu yang tadi ke sini?
Gue juga, Cil.
Gue kenapa? Lah, tadi waktu kita telepon kan lu teriak, Cil. Tadi kita telepon lagi kagak lu angkat. Kita
Khawatir, Cil, kalau Warno main tangan sama lu. Makanya kita buru-buru ke rumah lu. Oh, itu tadi.
Bokap gue yang teriak, bukan gue. Tahu sendiri lah bokap gue kan emang suka bikin huru hara. Beneran, Ci?
Cuma dikejar-kejar. Tapi kita lolos, Cil. Ya udah guys, udah dulu ya. Eh, Cil, Cil. Tapi serius, Cil. Kalau sampai lu kenapa
Ibu, Bapak masih kedinginan. Bagi atulah. Bagi.
Jangan, nanti gak ada udara. Bahaya. Kita bisa pingsan. Kalau kagak, kecilin aja anginnya biar kagak terlalu.
Remote-nya di mana ya? Eh? Remote.